Kita ke informasi selanjutnya, kota Gold Coast di sebelah timur negara bagian Queensland, Australia.
Mempunyai berbagai macam tempat wisata.
Dari mulai mencoba wisata adrenalin, paradise jet boating,
Hingga menyaksikan parade dari sejumlah tokoh karakter Warner Bros.
Seperti halnya Batman, Superman, Tweety, hingga Bugs Bunny. Australia, negara yang terletak di selatan Indonesia ini mempunyai berbagai tempat wisata. Salah satunya adalah di kota Gold Coast. Di kota yang terletak di pinggir pantai ini, tentunya wisatawan harus mencoba.
Selama satu jam, para pengunjung akan merasakan manuver-manuver ekstrim di atas air.
Jika belum cukup ekstrim, Anda harus mengunjungi salah satu theme park di Gold Coast, yaitu Movie World.
Di sini Anda harus mencoba DC Rivals Hypercoaster dengan panjang lintasan hingga 1,4 km. Anda akan merasakan kecepatan hingga 115 km per jam. Wow! Tak hanya itu, Anda juga dapat menyaksikan manuver keren dari para stunt driver yang terlatih. Nah, sambil beristirahat, pengunjung dapat menikmati parade dan pertunjukan.
Dari sejumlah tokoh karakter Warner Bros. Seperti Batman, Superman, Tweety, hingga Bugs Bunny.
Saksikan selengkapnya dalam program Hijab.